Satu tahun COVID-19 di Indonesia nyatanya belum kunjung berakhir.
Siapa sangka, virus yang awalnya diremehkan malah justru merubah banyak hal.
Apabila di sisi kesehatan COVID-19 tentu memakan banyak korban.
Di sektor lain, seperti ekonomi dan sosial, kita semua beradaptasi.
Demi terhindar dari paparan virus.
Lantas, seperti apa warga menyikapi satu tahun COVID-19?
Mengancam negeri ini?
Nah, gimana tanggapannya terkait dengan penanganan COVID di Indonesia?
Sudah cukup puas atau bagaimana?
Masih cukup lumayan ya.
Sebenarnya sih sudah cukup puas.
Menurut saya sih sudah puas ya.
Masih kurang puas ya.
Kalau misalnya kita skalain 10, ini udah
Masih butuh sedikit diperbarui lagi.
Sang Indonesia selangkah lebih maju dari negara lainnya.
Tempat cuci tangan atau tempat sanitizer mungkin.
Secara peraturan sih udah oke.
tapi kalau secara peraturan
Secara penerapan dari masyarakat juga kadang masih ada yang kurang.
Sepertinya sih memang dari kesadaran masyarakat sendiri ya untuk menjalankan ya.
Beberapa yang sadar, beberapa juga belum begitu aware sama COVID ini.
Kalau memang masyarakat patuh sih seharusnya COVID ini mungkin lebih bisa drastis menurun ya.
Kalau untuk vaksin harus lebih diedukasikan lagi sih.
Vaksinasi mungkin harus dipercepat.
Pemerintah untuk lebih memperluas semua.
Kalangan masyarakat bisa mendapat vaksin tersebut. Biar.
Tingkat penyebarannya juga nggak terlalu signifikan naik sih.
Misalnya kita bisa kembali lagi ke awal, baru pertama kali COVID itu terdeteksi di Indonesia.
Harapannya apa terkait penanganan dari awal?
Dari awal tuh seharusnya kita udah kayak melakukan karantina sejak awal, kayak lockdown sejak awal.
Lihat di awal ya seperti pemerintah itu mungkin menganggap oh aman-aman aja gitu loh ya kan.
Dari awal pengen banget pemerintah tuh bisa lebih care banget sama.
Dari si COVID ini gitu.
PSBB udah cukup baik sama penanganan 3M yang dari kecil aja dulu itu juga sudah baik sih.
Pemerintah mungkin harus cepat tanggap aja sih.
Pemerintah kan masih kayak terlalu meremehkan ya kalau dari soal COVID ini.
Kalau pemerintah ini nggak tegas menerapkan seperti itu, kantor-kantor masih banyak yang mau memaksa karyawannya untuk masuk.
Sudah mengetahui satu tahun kita ada di tengah pandemi, itu pelajaran berharga apa sih yang berasa banget bagi Mbak?
Lebih banyak.
Waktu dengan keluarga lah ya.
Itu kayak belajar lebih bersyukur sih, hal-hal kecil. Ke.
Jadi lebih disiplin dan lebih menjaga kebersihan aja.
Walaupun kita nggak sakit ataupun nggak sakit, kita harus rajin minum vitamin, jaga kesehatan.
Lebih kayak menjaga keamanan ya dalam kita keliaran di luar gitu.
Kita di rumah lebih memperhatikan kesehatan, kebersihan diri kita sendiri.
Terus kita juga bisa menjaga kesehatan.
Juga sama lebih peduli 3M juga sih.
Biasanya kalau kerja ya sibuk sama kerja, jadi sekarang kita lebih banyak waktu itu sih.
Kita harus pintar saving money.
Ke depannya menabung atau spend money kita untuk apabila terjadi kejadian seperti ini.